Ya ampun, No. Terus gimana rencana kamu selanjutnya?
Ya terserah aja kalau misalnya Al atau Andin gak ngizinin aku untuk tes DNA.
Aku akan berusaha untuk cari cara lain.
Kayaknya di kamarnya.
Stop. Stop, Pa, jangan.
pak bukan aku orangnya jangan disengah aku pak
Bukan aku orangnya.
elsa udah keterlaluan
aku harus bertindak
Bukan aku.
Orangnya.
Elsa udah
Keterlaluan. Aku harus bertindak.
Aku harus bertindak.

Ya, jadi gitu ceritanya, enggak?
Kamu serius, sayang?
Berarti Nino sama mamanya udah tahu Andin bukan pelaku pembunuhan Roy.
Dan sekarang Nino jadi semakin curiga.
Kalau Reina adalah anak kandung dia.
Aku.

Mamanya Nino mikir kalau Rena itu adalah cucunya.
Tapi Andin tetap nggak bilang.
Gak seneng banget aku dengernya.
Maksud aku gini loh, selama ini mereka ke mana aja coba?
Dan sekarang tiba-tiba mau sok ribet.
Sok cari tahu siapa itu Rena sebenarnya.
Identitasnya siapa dia sebenarnya.
Tapi kalau dipikir-pikir ya.
Emang bener sih keputusan Andin.
Lebih baik nggak usah kasih tau ke mereka.

Ya, tapi kalau.
Nyembunyiin sesuatu kayak gini terlalu lama kan juga nggak baik, nggak?
Kamu ingat gak ceritaku?
Soal orang tua kandung aku dulu.
Andin sama Al juga gak akan pernah bisa.
Menyimpan rahasia ini terlalu lama.
Pusing banget ya.
Kayaknya masalah rumah tangga Al sama Andin tuh gak kelar-kelar.
Atau gini aja deh.
Ntar coba aku telepon Al.
Terus aku tanya dia, mungkin dia butuh bantuan.
Dan kalau aku bisa bantu, pasti aku bantu dia.
Kabar adik kamu gimana?
Kemarin kan kamu sempat ngasih tau aku tuh idenya.
Dan benar adik aku sempat telepon aku.
Dan aku gak angkat.
Dia bilang, "Kakak, aku butuh uang."
Dan aku bilang apa? Datang ke rumah.
Kalau nggak ketemu sama kakak langsung.
Cara kamu sama ide kamu berhasil say.
Dan mudah-mudahan aku bisa ketemu sama dia.
Waalaikumsalam.
No, gimana?
Kamu udah ketemu sama Andin?
Nggak mau kalau aku tes DNA dengan Reina.
Dan itu bikin aku semakin yakin, Ma.
Kalau ada sesuatu yang mereka sembunyikan dari aku.
Ya kalau memang nggak ada apa-apa.
Mereka seharusnya nggak takut dong kalau aku tes DNA.
Ya ampun, no.
Terus gimana rencana kamu selanjutnya?
Ya terserah aja kalau misalnya Al atau Andin gak ngizinin aku untuk tes.

Akan berusaha untuk cari cara lain.
Elsa mana, Ma?
Kayaknya di kamarnya.
Anak kamu, Sa.
Seperti sudah tidak ada ikatan cinta lagi.
Yang ada hanya rasa kekecewaan.
Tapi apa aku akan mengulangi kesalahan yang sama dulu?
Menceraikan seorang istri yang lagi hamil.
Gimana? Masih sakit perutnya?
Mau kita ke dokter aja?
Gak usah, Mas, gak usah. Hah? Gak usah. Ya Allah.
Aku takut kalau misalnya Nino tahu.
Tahu tentang Rena.
Mau.
Itu adalah ayah kandungnya.
Aku takut kalau misalnya Rena tuh belum siap.
Nanti kalau mentalnya kenapa-napa gimana?
Dia pasti sedih banget loh, Mas.
Berapapun usia nanti dia akan tahu.
Kalau dia tahu.
Dia anak yang dibuang.
Anaknya nggak dianggap.
Anak yang dituduh dari hasil perselingkuhan.
Anaknya dibuang sama ayah kandungnya sendiri.
Dia pasti hancur banget, Mas, hatinya.
Kemarin dia juga sempet nanya sama aku.
Kenapa mama papa nyangka saya?

Kenapa dibuang ke panti asuhan dianya?
Aku dengar pertanyaan itu aja udah bikin aku sakit hati loh.
Saya janji.
Akan pernah membiarkan ini semua terjadi.
Sama kita lindungi Rena ya.
Saya pasti akan halangin Nino untuk tahu soal ini, Nin.
Sekeras apa pun usaha Nino.
Saya akan berkali-kali lipat lebih keras daripada dia.
Demi kamu, demi Rena.
Papa sangat mencintai kamu.
kamu gak pantas disana
Kamu gak pantas di sana.
Aku kangen banget sama kamu.